Tim psikolog Polda Jawa Tengah Rabu siang mendatangi rumah orang tua anak yang jenazahnya disimpan berbulan-bulan di kamar.
Didampingi polsek dan pihak aparat desa, tim melakukan tes kesehatan dan psikolog keluarga korban.
Baik kedua orang tua maupun paman korban.
Untuk memastikan, beberapa pertanyaan disampaikan petugas kepada keluarga korban, terutama ayah korban.
Belum ada pernyataan resmi hasil dari tes yang dilakukan oleh tim Polda Jateng tersebut.
Kematian korban menurut warga setempat memang sempat menghebohkan.
Bahkan, warga tidak mengetahui bahwa korban sedianya telah lama meninggal.
Lebih janggal lagi, warga menyayangkan pemakaman dilakukan dengan menggunakan salah satu ruangan kosong.
Yang berada di samping bagian belakang rumah.
Pas itu kan sudah dua kali ya, mesti permakaman di dalam rumah. Pas pada waktu pertama itu ada warga yang komen, nggak usah di dalam rumah, di sana.
Tetapi karena memang itu permintaan dari keluarga ya mungkin.
Oh, berarti itu dalam rumah ada dua kuburan.
Ada dua kuburan. Mungkin nantinya mau dijadikan.
Kepala Desa Pralakan yakni Nur Laila juga mengatakan warga tidak mengetahui secara pasti sejak kapan korban meninggal.
Hal ini disebabkan karena pihak keluarga menutup-nutupi dan jarang bergaul dengan warga lainnya.
Sebelumnya diberitakan warga Dusun Sukatapa, Desa Pelarakan, Kecamatan Moga,
Dihebohkan dengan adanya jasad mayat anak yang disimpan oleh kedua orang tuanya berbulan-bulan.
Saya dapat informasi, terus saya langsung ke Polsek.
Saya musyawarah dengan Polsek.
Polsek akhirnya menghubungi Dinkes, Pak Camat, Pak Danramil, dan desa bersama-sama ke Lokasi. Lokasi.
Diduga orang tua korban mengikuti aliran tertentu yang meyakini korban yang meninggal akan hidup kembali melalui beberapa ritual tertentu.
Roby Bernardi, Kabupaten Pemalang, Jawa Tengah.